Masalahnya jadi tambah rumit.
Mungkin Kang Mus sudah tahu.
Saya sudah tahu masalahnya.
Tapi saya nggak tahu harus gimana.
Minta pendapat Kang Bagja.
Sahabat almarhum Kang Bahar dari kecil.
Orang yang paling mengerti pikiran Kang Bahar.
Waktu saya tanya.
Sekarang kamu orang baik.
Tapi ingat dulu.
Kamu juga copet.
Sama seperti saya, Junaidi sama Ubed.
Tadi pagi laku satu lagi.
Kenapa jadi kamu yang nganter?
Sambil lewat aja.
Ini sisa kerudungnya.
Dari satu kerudung.
Saya sama Dija ada keuntungan.
Yang jatah saya.
Boleh dibagi dua lagi sama kamu.
Saya bantu kamu aja.
Memang gak besar.
Tapi jangan ditolak.
Jatah buat saya.
5.000 dari satu kerudung.
Lumayan buat bensin.
Saya bawa lagi deh sisanya.
Kamu jangan ngeganggu Junaidi sama Ubed.
Siapa yang boleh saya ganggu?
Kalau kamu menampar saya.
Kamu bisa saya.
Laporkan ke polisi dengan tuduhan penganiayaan.
Saya juga bisa laporin kamu ke polisi dengan tuduhan nyopet.
Kalau nggak ada bukti.
Gak ada saksi.
Saya bisa laporkan kamu ke polisi dengan tuduhan pencemaran nama baik.
Kinasih weekend di Bandung.
Belum ada kabar.
Dia mah sibuk, Mang.
Sabtu, Minggu sibuk juga.
Sabtu dia masuk setengah hari.
Kalau Minggu dia pakai buat istirahat.
Iya ya, dia butuh istirahat.
Kalau pulang ke Bandung malah.
Biasanya nggak ada istirahatnya.
Nah, kalau besok nggak ada acara.
Ajak suami kamu nonton.
Itu kan acara tahunan.
Iya mau, Mang.
Nah, besok Mamang juga ada di sana.
Kita bisa ketemu di sana.
Sampai besok ya.
Ini dulu, Jang.
Tadi saya mampir ke warung kue balok si Komar.
Si Kemot ada di terminal.
Seperti nggak ada apa-apa.
Dia lagi bantu sopir.
Biar cepet dapat penumpang.
Kerjaan yang dia kerjain sehari-hari.
Dia bilang seperti biasa.
Dia dapat uang jasa dari sopir.
Terus nanti mau disetor ke saya.
Kamu tanya soal si Bubun.
Dia curiga Bubun orangnya Jamal.
Kenapa dia ngelapor ke kamu?
Dia takut saya nggak percaya.
Soal Cecep sama Mang Uu.
Kemot bilang dia nggak tahu.
Kamu sudah ngomong sama Dik Dik?
Belum, nanti saya telepon dia.
Ya sudah, kita tunggu aja komando dari Dik Dik.
Kita sudah sepakat.
Komando ada sama dia.
Siap.
kita akan berbicara sama dia
kita akan berbicara sama dia
Ya.
komano ada sama dia
Masalahnya jadi tambah rumit.
Mungkin Kang Mus sudah tahu.
Saya sudah tahu masalahnya.
Minta pendapat Kang Bagja.
Kang Bahar dari kecil.
Orang yang paling mengerti.
Pikiran Kang Bahar.
Waktu saya tanya.
Nggak perlu kembali.
Terus sekarang kita harus gimana?
Kasih saya waktu buat mikir.
Kamu lagi apa?
Mau tahu aja.
Mau tau aja.
Pagi-pagi seperti biasa.
Siang kamu jalan.
Yang terima titip jual kicimpring kita.
Akang yang ngerjain sama Ceu Edo ya.
Kalau nimbang jangan curang. Jangan sengaja ngurangin timbangan, dosa.
Nggak beli wajit juga, Teh?
Ini kan kesukaan Bapak, wajit Cililin.
Bapak kan udah gak ada, Imas.
Tapi kan Imas juga sama kayak bapak, suka wajit Cililin.
Sama ini juga.
kita bisa berbunyi
Berarti harus dinyalain lagi.
Taslim nggak masuk ya?
Saya ngeliat Taslim.
Biasanya dia ada di tempat biasa.
Tapi hari ini nggak seperti biasanya.
Dia nggak ada di tempat biasa.
Enggak juga sih.
Cuma penasaran aja.
Biasanya ada, sekarang nggak ada.
Takut ada apa-apa.
Ya, tapi mudah-mudahan nggak ada apa-apa.
ya tapi udah

Mati.

Maaf.